Kita beralih ke informasi lain, Satuan Reserse Kriminal Polrestabes Bandung.
Selasa sore menangkap seorang pria yang diduga melakukan ujaran kebencian.
Disertai penghinaan terhadap Ibu Negara Iriana Joko Widodo di media sosial Instagram.
Pelaku yang juga merupakan admin dari Instagram.
@warga_biasa tersebut.
Sengaja menuliskan ujaran kebencian karena tidak menyukai pemerintahan Presiden Joko Widodo.
Ditangkap polisi karena melakukan ujaran kebencian disertai penghinaan.
Terhadap Ibu Negara Iriana Joko Widodo di media sosial.
Pelaku yang masih berstatus mahasiswa di salah satu universitas di Sumatera Selatan ini.
Ditangkap petugas Satuan Reserse Kriminal Polrestabes Bandung.
Di kediaman orang tuanya di Palembang, Senin petang.
Penangkapan ini berawal dari adanya temuan ujaran kebencian di Instagram.
Yang berasal dari seorang saksi, DW.
Pada hasil pemeriksaan selanjutnya,
Diketahui yang membuat ujaran kebencian tersebut merupakan admin langsung dari akun warga biasa. Tim melakukan penangkapan di rumah orang tua tersangka. Barang bukti yang diamankan dua buah HP berikut SIM card, satu buah bendera ormas tertentu.
Pada hasil pemeriksaan selanjutnya,
Diketahui yang membuat ujaran kebencian tersebut merupakan admin langsung dari akun @wargabiasa.
Tapi yang sekarang dari pemeriksaan awal hanya tidak suka dengan pemerintahan sekarang.
Dan bukan hanya itu saja, banyak.
Jadi bukan hanya ditujukan kepada pemerintah, kepada yang lain.
Tapi kebetulan yang dapat kita posting itu adalah yang terhadap pemerintah.
Kira sedikit profil tersangka ini seperti apa sih? Katanya dia mahasiswa ya?
Salah satu perguruan di sana, umurnya 20.
Sementara itu, Kaesang sempat mengomentari ujaran kebencian yang ditujukan pada sang ibu.
Ia hanya menuliskan
Ya, cara Kaesang menyikapi permasalahan ini pun banyak mendapat dukungan dari netizen.
Menurut pasal 45 dan 47 Undang-Undang Nomor 19 Tahun 2016 ITE.
Pelaku terancam hukuman maksimal 6 tahun penjara.
Terduga pelaku ujaran kebencian terhadap Ibu Negara Iriana Joko Widodo di akun Instagram Dodik Ikhwanto.
Diringkus polisi di kediaman orang tuanya di Jalan Jepang, Kecamatan Alang-Alang Lebar, Palembang.
Pasca penangkapan Dodik Ikhwanto, kediaman orang tua tampak sepi.
Pasca penangkapan Dodik Ihwanto, kediaman orang tuanya tampak sepi.
Menurut keterangan Ketua RT 11 RW 3 Jalan Jepang, Komplek Perumahan Batu Raja Alang-Alang Lebar,
Dodik dan keluarganya sudah tinggal di kawasan ini selama
Tahun. Dodik Ihwanto merupakan anak Juremi.
Anak bungsu dari empat bersaudara yang saat ini tercatat sebagai seorang mahasiswa yang kuliah di luar Palembang.
Dalam kesehariannya, sejak SMA hingga kuliah, Dodik Ihwanto dikenal mudah bergaul dengan remaja di lingkungan komplek tempat tinggalnya.
Bahkan, pelaku dinilai cukup aktif, terutama dalam kegiatan di kalangan remaja masjid di kawasan tempat tinggalnya.
Oh, ada 4 bersaudara.
Nah, didiknya anak ke?
Anak yang keempat.
Anak bungsu ya.
Anak yang bungsu.
Untuk abangnya, Pak?
Abangnya itu anggota kepolisian.
Dodik Ihwanto, terduga pelaku penyebaran ujaran kebencian melalui media sosial terhadap Ibu Negara Iriana Joko Widodo.
Ditangkap kepolisian Satreskrim Polrestabes Bandung di kediaman orang tuanya.
Usai ditangkap, pelaku diterbangkan menggunakan pesawat ke Bandung, Jawa Barat untuk menjalani pemeriksaan penyidik.
Hanif Khairandi, Palembang, Sumatera Selatan.